Saya pribadi sih dari kecil ya, udah ngikut itu ya namanya hobi.
Saat ini sedang mengalami koreksi dari sisi valuation dan bisnis startup.
Dan orang Indonesia bisa berlatih dalam.
Hah, orang Indonesia serame itu ya. Banyak ya. Iya.